Pemilihan umum, pemilihan presiden terutama pemilihan umum sudah selesai.
Berilah kesempatan kami, kami akan buktikan, kami akan menjadi presiden, wakil presiden.
Pemerintah yang akan bekerja sekeras-kerasnya untuk seluruh rakyat Indonesia.
Ini belum selesai dari sisi proses dan juga.
Secara prosedural saja masih banyak catatan.
Presiden terpilih di pemilu 2024 Prabowo Subianto ajak semua pihak kembali bersatu.
Dan berjanji jadi presiden bagi seluruh rakyat Indonesia tanpa kecuali.
Termasuk merangkul partai politik di luar koalisinya.
Sebagai permulaan, Prabowo menemui Ketua Umum Partai Nasdem.
Maklum saja, Nasdem jadi partai pertama yang memberikan selamat ke Prabowo Gibran.
Nasdem juga mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Kemungkinan tetap bergabung maupun tidak bergabung itu sama posisinya hari ini.
Masih berusaha keras membuktikan dugaan kecurangan pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Analis politik Universitas Al-Azhar Ujang Komarudin berpandangan,
Prabowo Gibran harus merangkul parpol lain untuk berkoalisi.
Demi mengamankan parlemen, memuluskan janji kampanye.
Empat partai parlemen yang di Koalisi Indonesia Maju.
Kemungkinan besar itu suaranya paling 42 sampai 45% kekuatan di parlemennya.
Maka sebuah keniscayaan, sebuah kebutuhan untuk mengambil partai-partai yang.
Di luar Kim itu artinya pihak-pihak yang kalah di pemilu, ya seperti Nasdem tadi.
Sementara PDI Perjuangan tampaknya tak terlalu khawatir berada di luar atau di dalam pemerintahan.
Pernah di luar, pernah di pemerintahan, pernah diobok-obok.
Kalau kita lihat lebih jauh, lebih jauh, lebih jauh ke belakang, tertarik ke belakang.
Soal ada di dalam atau ada di luar koalisi atau oposisi ini agak kabur kadang-kadang.
Karena ya lebih hanya karena yang penting dapat berapa kursi.
Berapa kursi gitu ya. Ya pragmatis jadinya kalau kita.
Ya kalau kita mau pakai bahasa yang lebih vulgar ya pragmatisme yang lebih dominan di situ.
Lalu bagaimana dengan Partai Kebangkitan Bangsa yang belum lama ini dua menterinya dipanggil Presiden Jokowi?
Partai yang diketuai Muhaimin Iskandar tampaknya masih menimbang-nimbang bergabung dengan pemerintahan atau menjadi oposisi.
Dan pasti untuk kepentingan terbaik Indonesia, maka kita bisa mengambil pilihan tetap.
Akan berada di dalam satu koalisi pemerintahan atau misalnya kita mengexercise diri kita untuk mengambil pilihan di luar pemerintahan koalisi karena ini juga dibutuhkan oleh demokrasi. Nah,
Usai KPU mengumumkan hasil pemilu 2024, kini yang jadi pertanyaan.
Siapa yang bakal lompat pagar bergabung ke koalisi Prabowo Gibran dan siapa yang berani jadi oposisi 5 tahun ke depan.
Tim Liputan, Kompas TV. Tanggal 2 Juni. Siapa berani jadi oposisi, siapa yang mampu untuk berada di luar pemerintahan selama 5 tahun ke depan?
Hari ini yang juga kita lihat adalah Ketua Umum Partai Nasdem mengucapkan selamat.
Prabowo pun kemudian menemui Surya Paloh di Nasdem Tower hari ini.
Apakah ini bisa jadi pintu masuk bertambahnya anggota koalisi Prabowo?
Sore hari ini kita bahas bersama dengan Guru Besar Komunikasi Politik Universitas Nasional, Profesor Leli Aryani.
Lihat dari pertemuan antara Surya Paloh dan juga Prabowo Subianto hari ini?
Pertama, pernyataan yang disampaikan oleh KPU dalam merilis hasil rekapitulasi suara perolehan suara untuk presiden dan legislatif kan baru 2 hari terjadi.
Tapi hari ini kita dikejutkan dengan bertemunya Surya Paloh sama di saat yang sama gugatan juga diajukan ke Mahkamah Konstitusi.

Jadi politik itu adalah komedi bila kita lihat dari dekat, tapi tragedi dilihat dari jauh. Demikian juga bisa sebaliknya.
Nah, inilah yang kita saksikan pada hari ini.
Jadi dinamika berkembang demikian cepat.
Kita sebenarnya masih ingin menunggu nih Nasdem adem dulu gitu kan, menunggu dulu nih.
Kalau ditanya pertemuan dengan Pak Jokowi apakah dalam rangka ke depan untuk dengan pertemuan dengan Prabowo apakah dalam rangka ke depan?
Kan yang akan memimpin ke depan itu adalah Prabowo.
Jadi otomatis perbincangan yang dilakukan.
Karena belum siap untuk berada di luar pemerintahan nanti 5 tahun ke depan.
Pertanyaannya yang bagus dari Maidop.
Jadi ruh nafasnya Pak Surya Paloh khususnya ini adalah nafasnya Golkar gitu.
Yang sangat tidak terbiasa untuk berada di luar pemerintahan. Luar pemerintah.
Makanya menurut McClellan itu ada tiga motif orang itu berpolitik.
Mereka merasa dengan mendapatkan kekuasaan maka afiliasi juga mereka dapatkan.
Itu bisa berlangsung, berjalan bersamaan dengan positioning yang diberikan oleh penguasa kepada kita.
Kalau gitu, oke. Kalau dilihat dari motif ini juga bisa terlihat misalnya pendekatan yang dilakukan ini.
Pertemuan yang dilakukan oleh dua tokoh ini.
Disyaratkan tentang ekonomi politik media.
Ini belum selesai loh, calonmu itu.
PKB kan nggak ada sejarahnya di luar pemerintahan ya.
Dan kemarin juga ada bahasa-bahasa dua menterinya dipanggil, kemudian titip-titip salam.
Orang yang berada dalam relasi patron klien dengan penguasa.
Si penguasa adalah si patron dan menterinya adalah si klien.
Karena itu manusia adalah makhluk pengguna simbol.
Simbol-simbol politik yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu bisa mengancam loh gitu loh.
Bisa juga mengancam, bisa juga memberikan harapan.
Jadi ada asa nanti loh ke depan Anda itu harus dalam posisi yang bagaimana kalau Anda ingin tetap berada dalam pemerintahan.
Jangan lupa, itu jatah Menteri Agama, Menteri Tenaga Kerja itu khususnya untuk PKB.
Jadi dinamika inilah yang mungkin juga dibisikkan.
Mungkin kalau ada ancaman-ancaman kecil dalam politik itu sudah lumrah terjadi.
Jadi kata pertanyaan Anda mau di mana saja itu sudah merupakan sesuatu tekanan yang harus dijawab.
Dijawab oleh sikap politik, dijawab oleh pernyataan politik, dijawab juga oleh tindakan politik.
Jadi tiga hal itu dalam politik berlangsung terus menerus.
Apa yang kita lihat siang hari ini adalah mungkin salah satu bentuk dari apa yang sudah disampaikan oleh
Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka yang bilang kalau semua pihak akan dirangkul, terutama untuk rival-rival yang kemudian berkompetisi kemarin di Pilpres.
Apakah ini juga jadi salah satu bukti Prabowo mendatangi Surya Paloh langsung ke kantornya, bahkan disambut dengan karpet merah?
Kemudian apakah nanti kemungkinan Nasdem bakal tergoda?
Kalau kita bicara soal apakah itu merupakan bagian dari politik merangkul, itu sejak lama Pak Prabowo sudah menyatakan itu.
Sejak mulai masuk pada prosesi pertarungan pilpres sudah dinyatakan nanti kalau kita terpilih kita akan merangkul semuanya.
Pertandingan selesai pada saat pemilihan gitu.
Setelah perhitungan bila perlu kita sudah bersama lagi.
Itu kan dinamika politik yang dibangun, yang mencoba memang yang diwujudkan oleh Pak Prabowo dan Pak Jokowi sendiri di masa akhir jabatan Pak Jokowi di Pilpres 2019.
Betapa dua orang ini merupakan lawan tanding yang sangat membuat kita tegang.
Kita membahasnya terus-menerus tuh di Kompas TV ya, Maidop.
Pada akhirnya tiba-tiba kita melihat Pak Prabowo masuk ke dalam kabinetnya Pak Jokowi.
Nah, tapi kita membutuhkan sebenarnya positioning oposisi yang kuat.
Sebenarnya itu yang kita inginkan.
Nah, apakah nanti kemudian kita bisa membaca PKS dan PDIP? Kemungkinan besar PKS dan PDIP.
Tapi kalau misalnya kita baca dari apa yang disampaikan, sinyal-sinyal yang disampaikan oleh PKB dan juga Partai Nasdem, apakah koalisi perubahan ini artinya dalam tanda petik bubar?
Tidak ada koalisi permanen dalam politik.
Jadi koalisi itu dibentuk sepanjang kepentingan politiknya ada.
Ketika mereka merasa kepentingan politiknya sudah selesai, selesai juga koalisi itu.
Maido masih ingat 2014 ada koalisi Merah Putih, ada koalisi Indonesia Hebat.
Pada saat itu PDIP mengusung Jokowi dengan hanya 3 partai politik.
Nasdem, PKB, dan PDIP.
Ditambah satu partai non parlemen PKPU.
Akhirnya seharusnya pada saat itu kan posisioning ketua DPR dipegang oleh PDIP.
Tetapi karena koalisi mereka itu lebih besar pada saat itu, mereka mengubah undang-undang Susduk MPR DPR dalam sekejap.
Sehingga yang terpilihlah Setia Novanto jadi ketua DPR.
Jadi kemungkinan semacam inilah yang mungkinan saya bilang tadi.
Dilemparkan pesan politiknya dalam bentuk sinyal-sinyal, simbol-simbol yang sedikit menekan lewat lirikan mata karena si patron begitu berkuasa, ini yang nampaknya akan ditunjukkan.
Jadi ini adalah bagian dari skenario politik karena politik itu kan by design.
Pak Prabowo ingin semua merapat ke dirinya dengan alasan tadi rekonsiliasi lah, semua bisa bersatu di akhir pertarungan ini dan sebagainya.
Tapi kemudian kita tidak bisa membayangkan seandainya ada keinginan masyarakat yang menginginkan ada oposisi yang kuat juga di parlemen itu.
Sehingga tidak semua kebijakan pemerintah itu baik loh.
Mengamankan lobi-lobi nanti di parlemen untuk mengamankan janji-janji kampanye supaya tidak dijegal gitu nanti di parlemen.
Tapi kalau berkaca pada pengalaman Pak SBY di periode kedua, itu ada 62% koalisinya Pak SBY.
Tapi justru semua kebijakan Pak SBY tentang kenaikan harga BBM waktu itu, impor dan sebagainya, yang menjegal itu justru Golkar dan PKS.
Padahal Golkar dan PKS ada dalam parlemen pada saat itu.
Jadi kita tidak tahu karena politik itu.
Kadang-kadang politisi itu sendiri terkaget-kaget ketika kita mempercayainya.
Tapi kan itu juga agak sedikit nakal ya di eranya Pak SBY waktu itu kan.
Apakah kemungkinan ini juga akan terjadi nanti di eranya Pak Prabowo?
Saya kira itu pasti akan dinamika di parlemen, dinamika di kabinet itu akan terus menunjukkan perubahan-perubahan yang signifikan sepanjang kepentingan dari politisinya, elit-elitnya itu tidak terakomodasi.
Berkali-kali saya ingin katakan berdasarkan penelitian para politisi sendiri, terutama Pramono Anung, saya sebutkan aja.
Dia menemukan bahwa dalam politik itu kepentingan individu jauh lebih dominan daripada kepentingan kelompok.
Kepentingan kelompok jauh lebih dominan daripada kepentingan masyarakat.
Nah, sekarang kita bisa baca nanti kepentingan siapa nih.
Apakah untuk pemilu sesudah ini?
Karena kerja politik itu setahun pertama mereka itu beradaptasi.
Bekerja, 2 tahun setelah itu siap.
Tapi harapan terbesar untuk bisa ada di oposisi siapa saja nih? Untuk pemilu selanjutnya. Partai mana aja?
Yang jelas terlihat itu PDIP sama PKS.
Tapi belum tentu juga, karena PKS kan tidak juga jauh dari Pak Prabowo.
Karena sebelumnya PKS kan pendukung Pak Prabowo juga di dua kali pertarungan Pilpres ketika berhadapan-hadapan dengan Pak Kalau
PDIP saya pikir harus punya positioning yang jelas.
Tapi dia bisa memberi arti pada posisi bagaimana mereka berdiri pada sisi rakyat yang menginginkan suaranya didengar.
Apa yang harus dilakukan PDI Perjuangan agar nanti kuat di pemerintahan?
Ya, pertama PDIP seperti sudah punya pengalaman.
Tahun beroposisi justru di sana PDIP bisa membangun narasi wong cilik gitu kan.
Meskipun dia tidak terlalu nyinyir ya sepanjang pemerintahan Pak SBY.
Tapi dengan cara itu juga masyarakat kemudian bersimpati dan berempati.
Yang kemudian bisa membuat PDIP menang.
Dan kemudian memiliki kekuasaan itu.
Kita lihat nanti siapa partai yang akan berani jadi oposisi selama 5 tahun ke depan.
Berada di luar kekuasaan, berada di luar pemerintahan.
Dinamikanya juga masih cukup karena masih apa?
Seandainya nanti oposisinya kecil.
Teman-teman media yang kita harapkan untuk menjadi juga pembanding ya.
Sehingga bisa membantu kita menyuarakan kepentingan rakyat.
Kita tunggu nanti dinamikanya juga masih terus berlanjut.
Ini juga gugatan ke Mahkamah Konstitusi juga masih ada menunggu satu hari lagi.
Guru Besar Komunikasi Politik dari Universitas Nasional, Profesor Leli Ari.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Rumah Pemilu dan.